Anggota Komisi 3 DPR RI, Benny K. Harman menyebut kekuatan people power atau kekuatan rakyat yang membantu mengungkap kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat sesungguhnya.
Benny menambahkan jika rakyat tidak menekan Presiden Joko Widodo melalui media sosial, kasus pembunuhan Brigadir Yosua bisa saja menguap dan tidak terungkap.
Ia juga menambahkan kekuatan rakyat dengan media sosial tidak bisa dianggap remeh oleh pemerintah.
Saya tidak. Kasus ini terungkap ke publik lebih karena peran dan tekanan netizen yang luar biasa melalui Presiden Jokowi.
Saya mendapatkan informasi dari Menko Polhukam bahwa Presiden 6 kali memanggil Kapolri supaya kasus ini diungkapkan secara tuntas.
Bayangkan 6 kali. Ya, jadi kalau netizen tidak melakukan tekanan permintaan langsung kepada Presiden Jokowi.
Maka saya menduga kasus ini yang muncul ke publik itu adalah hasil rekayasa yang dibuat oleh Sambo sendiri.